Rum. Bang Robi.
Ada apa sih si Sobari tadi kemari? Iya bang, kayaknya ngomongnya serius banget, ya kan mak?
Ada masalah lagi ya? Kenapa sih lu berdua pada diem-dieman begitu? Enggak ada apa-apa.
Kok, Mak. Tenang aja. Iya kan, King? Iya, Ram. Iya, Pok. Si Sobari itu apa namanya mau nanyain obat herbal. Dia pan kemarin.
Anda kasih diskon yang spesial. Sekarang mau tambah lagi.
Ya, Pak Nam. Berarti lu banyak duit dong. Maju dong. Ya, jualan lu, iya kan? Begitu kan nih? Iya. Awas lu bohong sama gua. Na na.
Oh, Nur Lela. Oh, Nur Daripada Mang Ojo nyebut nama preman, kan gak enak. Kok sebut namanya Lela?
Ya. Ke mana sih lu buru-buru amat? Belum sarapan. Biasanya kan sarapan dulu sana masuk angin lagi ah. Iya, ini Mpok udah siapin sarapannya.
Aduh, Pok, kagak bisa.
Hari ini tuh ada apel bulanan di kantor.
Apaan sih, Mak?
Ini jamu bukan sembarang jamu.
Mancing lu, si Nilam. Kalau gue belajar gitu baru deh.
Ini jamu buat mpok lu nih sama abang lu.
Buat empok sama abang.
Emang kenapa, Mak?
Lu gak pengen punya ponakan?
Oh, masalah itu tuh.
Ya, udah ngerti ya.
Emak pengen banget.
Mujarab buat si Roh sama si Sulam.
Supaya terkabul.
Semoga Mpok berhasil.
Pucuk dicinta ulang tiba deh.
Baru aja Tika mau ketok pintu.
Yayang udah keluar.
Pucuk dicinta ulam tiba.
Ngapain lu pagi-pagi udah brojol ke sini?
Aja mau mejeng sama Bang Robi.
Eh, sorry ya Tik ya.
Gue mau pergi ke kantor.
Tunggu dulu dong.
Tunggu.
Kok Atika ngambek sih? Galak banget.
Eh, Abang Robi, Atika kemari pan jadi tamu.
Emang kagak dipersilahkan masuk gitu?
Tika, sekarang kamu mau ketemu sama siapa?
Denger-denger nih, kata orang-orang sih Incing Nelan udah balik dari kampung, bener kagak?
Oh gitu, yaudah masuk aja ya, jendela di dalam ya.
Udah, dah. Assalamualaikum.
Iya, tapi misalnya tunggu dulu.
Bang Robi keterlaluan deh.
Sibuk mulu, kagak ada waktu buat Atika.
Mama juga benci.
Emang ya, kalau tampang artis, aura keselebritisannya itu terpancar gitu loh.
Meskipun sebulan belum mandi, tetap aja dibilang artis.
Pantesan kayak ada bau busuk.
Yang namanya artis tetap artis.
Kagak mandi tetep wangi kale.
Kebetulan nih, Po. Ikut Jenny Show yuk.
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Nyanyi po, temen Joni pan.
Punya simpenan ukulele nih.
Ntar kalau mobil pada ngantri di lampu merah.
Po nyanyi dah po di situ po.
Kurang ajar, jangan kabur lah.
Oh, ngatain gue pengamen maksud lo?
Oh, cakep-cakep gini dibilang pengamen kurang ajar, awas lo.
Ada kagak sih herbal yang buat mulusin ame ngencengin kulit gitu?
Khusus buat kulit loh, bukan untuk penyuburan.
Ih, Om Sulam kayak kagak tahu aja deh.
Ada pan herbalnya.
Oh, perlu banget nih.
Atika, konsultasi itu ada jam-jamnya.
Segala gaya banget sih.
Emangnya harusnya jam berapa?
Ntar siang siangan dikit.
Kalau jam segini mah masih kebagian menangga.
Aduh, Ncing, tapi ayah tuh butuhnya perlu gitu loh.
Semakin cepat, semakin kulit Atika kinclong, celong, celong.
Ya udah beres, ntar ncing cariin.
Jangankan buat kulit, buat nambah senyum biar tambah manis aja.
Asal kita niat mah pasti bisa.
Kagak sia-sia pan ayo kemari jadinya.
Ya udah kalau gitu ayo pulang ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Tuh anak ya, lahirnya kayaknya nih di kamar mandi.
Jadi begitu brosot, jebros langsung deh masuk ke bak air.
Habis ngomongnya tuh kayak tau gak, kayak air ledeng.
Dibuka langsung sor aja kagak berhenti-berhenti.
Tapi kalau dititipin sama adek lo yang geblek itu, wah, ntar tambah kacau. Belum tentu benar juga.
Udah deh, Mi, panggil Rumana deh. Abah mau cek sama dia. Rum. Rumana.
Umi mau ke rumah sakit?
Emangnya siapa yang sakit, Umi ya?
Umi sama Abah nggak sakit.
Cuman abah lu tuh mau konsultasi doang.